Bah, kemarin kan kita belanja 550. Pemasukan seminggu itu 1,5 juta. Lah ini kok.
Duitnya tinggal 1 juta. Kom, Kom, sini Kom. Ibu Haji. Ini kok duitnya tinggal 1 juta? Ke mana nih? Lu
Korupsi ya? Kagak, Bu Haji. Mana bisa Kokom korupsi? Terus duitnya lu kemanain?
Izin bentar doangan mah pasti dikasih. Gue jamin dah. Lu izin ge buruan. Tetep kagak bisa, Kak. Soalnya.
Di sini lagi sepi, nggak ada orang. Lah, kagak ada orang. Emangnya pada ke mana? Ke rumah sakit.
Bu Haji Rodia sakit lagi. Cakep nih kalau Bu Haji Rodia jadi.
Sakit-sakitan melulu. Ini pan jadi kesempatan bagus buat gue. Oh, Om Sulam.
I'm coming, darling. Ih, Om Sulam bakal jadi milik gue. Ih.
Ya Allah, ya Allah, gue seneng banget. Dikit lagi doa gue bakal dikabulin. Om Sulam bakal jadi milik gue deh.
Lu ngapain cengir-cengir kayak orang gila baru?
Apaan sih? Rese banget pegang-pegang. Ah, nggak sopan deh. Eh, Tika. Ah, habisnya lu cengar-cengir aja kagak jelas.
Takut-takut Babel lu kesambet. Ih, Babe. Ini entu ekspresi bukan orang kesambet. Tapi saking girangnya.
Gitu loh. Aduh, Babe, tahu kagak sih? Om Sulam dikit lagi jadi dude.
Dikit lagi Atika akan melepas masa jande. Ah, senangnya. Maksud lo? Eh, Tika.
Jangan keganjenan jadi orang, ah. Lu jangan ngerusak rumah tangga orang, kita belum tahu.
Emang ada apa sih? Hah? Lu sebut-sebut Haji Sulam jadi dude? Aduh, Babe. Denger ya. Tadi entu.
Lela bilang kalau Tante Ros sekarang sedang dirawat di rumah sakit. Apa? Hajar.
Dia masuk rumah sakit. Dia dirawat di rumah sakit. Iya, aduh bawel banget sih. Nanya mulu. Sakit apaan? Ye, mana kata.
Tapi yang jelas nih, Babe, kalau yang namanya orang masuk rumah sakit itu pasti sakitnya.
Parah pan, sampai dirawat di opname. Ya pan, nginepnya di rumah sakit lagi. Wah, jadi sebentar lagi Om Sulam akan menjadi dude.
Kemarin kan kita belanja.
Pemasukan seminggu itu 1,5 juta.
Lah ini kok duitnya tinggal 1 juta.
Ini kok duitnya tinggal 1 juta?
Lu korupsi ya?
Kagak, Bu Haji.
Kokom juga bingung, kok bisa hilang gitu ya Bu Haji?
Aduh, Bu Haji, suaranya berisik banget sih.
Katanya lulusan sarjana.
Tapi kagak ada pinter pinternya.
Umi dapat di mana sih dia?
Jangan pakai apa-apaan.
Pak Haji ada taruhan ya sama Jinelan.
Masalah soal Hajar dia.
Iya, emang kenapa?
Lebih baik dibatalin deh, Pak Haji.
Gua nggak akan batalin.
Apalagi perjanjian itu udah gue sepakati 4 bulan ini.
Baru si Nelan diusir dari kampung ini.
Ini gara-gara Pak Haji taruhan sama Kong Nelan.
Hajah Rodia masuk rumah sakit.
Apa kagak kesian, Pak Haji?
Mau masuk rumah sakit kek, kuburan kek.
Gua nggak ada urusan.
Gua urusan sama Nelan.
Dasar muka tembok.
Pak Haji, gimana kalau misalkan.
Istri Pak Haji yang sakit.
Pak Haji juga kagak kasihan.
Orang sakit itu patut ditengok, Pak Haji.
Gua gak bakal batalin tuh perjanjian gua.
Itu namanya perjanjian laki-laki.
Kalau ngelihat orang lain tuh menderita.
Apalagi mempengaruhi gua.
Ini ada apaan pada ribut-ribut?
Nih lu lihat nih abang lo nih kelakuannya nih.
Udah tahu orang sakit.
Masih aja dibuat taruhan.
Muka gile bener.
Gua kagak heran.
Rodiah keluar masuk rumah sakit.
Itu kan semua kesalahan si Sulam.
Salah sendiri melawan sesepuh di sini.
Eh, Muhyiddin sesepuh kampung Bengek.
Yang dosanya kagak dikasih kalau dicintai sama orang, ha?
Bangga banggain sesepuh.
Papi, papi meren.
Abang juga jangan begitu banget dong.
Sekali-sekali punya rasa belas kasihan sama orang lain.
Kagak ada dalam kamus gua ngalah.
Asal lu tahu aja.
Oke kalau begitu.
Ingat aja enti ya.
Jangan gitu dong.
Lu mau diapain abang gue?
Kalau emang udah putusan masing-masing bawa dirinya.
Jangan pakai pantun jenaka dah.
hei ayah mertua hati hati
Marah aja.
Gimana kalau kita kasih tahu si Maimunah ya?
Dia kan suka ngomong aja tuh.
Nah, sekarang dia biar mulutnya jadi manyun.
Gak usah pakai yang begitu begituan dah.
Ntar malah timbulnya riak.
Bukannya yang ngedatengin bahagia malah jadi marah bahaya ntar.
Yeay, kebahagiaan tuh juga perlu dibagi-bagikan ke orang lain.
Iya sih, tapi tunggu dulu dah ya.
Sampai kandungannya Rodia kuat.
Baru dah kita umbar umbar.
Ntar kayak yang kemarin-kemarin, kitanya malah yang jadi malu.
Gue sih udah rasanya pengen buru-buru.
Dia.
Yang bilang sabar tuh gak ada batasnya siapa?
Itu kan gue cuma nyontek omongannya Ustazah Rumana aja.
Dikerjain, jangan nyontek aja.
Rodi kenapa, Mai?
Roh, lu gak kenapa-napa kan?
Apa-apa lah, biasa kalau orang hamil begitu.
Itu artinya siro.
Roh gak apa-apa kok.
ambilin air putih
Ambilin air putih.
gue aja yang susah
Bang, nggak enak rasanya.
Roh boleh minta sesuatu nggak?
Lu minta apa sih?
Pengen makan yang asem-asem, Bang.
Apa emang biasa begitu.
Kalau orang hamil suka pengen apa-apa.
Makanan yang asem-asem.
Lu minta yang asem asem.
Ketek abang asem.
Apaan sih, Mak, yang asem-asem?
Bang, sekarang, Bang.
Kalau nggak di.
Kalau nggak diturutin ntar.
Anaknya diileran, tau gak?
Tahu nggak dia?
Panik bener kelihatannya.
Alhamdulillah ya Allah.
Cuman disuruh nyari asinan Bogor di mana ya?
nah nanya aja dah
Beli asinan Bogornya di mana ya?
Gue kan udah tanya tadi, lu tahu nggak?
Ini yang mau ke Depok tuh apa tuh namanya tuh?
Lenteng Agung tuh.
Teh Agung kan ada di situ.
Yang jualan asinan Bogor.